Pakai batik lu.
Mau ke mana lu?
Mau ke rumah si Tisna, lamaran si Rika.
Hehehe, pas dah, gue ikut.
Jak, gua kan bisa jadi saksi.
Ini baru lamaran.
Kagak ada saksi-saksian emang nikahan.
Terserah dah, yang penting gue ikut.
Siapa tahu aja gua ketularan nikah.
Kalau gitu mah nggak jadi aja ah.
Kang Tisna nggak usah takut.
Lamaran itu intinya meminta.
Walaupun keluarganya atau kakaknya nggak ada.
Anggap aja lamaran biasa.
Seperti yang kayak di sinetron-sinetron.
Bang, emang benar.
Jadi abang tahu.
Ya tau lah, orang abang juga ngedukung.
Kang Tisna kan udah punya istri.
Kamu harus ingat.
Apa yang bakal diomongin nanti?
Maaf, Pak Sopian.
Kalau yang itu bapak udah kasih tahu tadi.
Oh, kalau begitu kamu mesti ingat.
Itu juga udah dikasih tahu, Pak.
Ah, ya udahlah.
Yang penting nanti sore kan lamarannya.
Tapi berdua aja ya.
Kang, kalau ada yang mau ditanya lagi.
Nanti sore aja, Kang. Kan nanti ketemu.
Bukan itu maksud saya.
Ya udah deh.
Lelaki semua emang sama.
Sama gimana sih?
Mau enaknya sendiri.
Kalau udah bosan tinggal cari yang lain.
Ya si Tisna kan beda.
Dia kan udah pisah sama bininya.
Lu kenapa sih jadi marah-marah sama abang?
Abang mau ke mana?
Mau cari tempat makan yang tenang.
Jak, lu jadi ngelamar si Rika?
Jadi atuh Jak, masa nggak jadi?
Si Rikanya udah tahu belum?
Neng Rika belum tahu.
Sengaja saya mau bikin surprise.
Biar Neng Rika gak sempet mikir sama nolak.
Kan gue juga temen lu.
Cuma berdua aja.
Ya bertiga sama gua.
Berempat sama Neng Rika atuh.
Yaudah, mendingan lo kagak usah, Pur.
Soalnya ntar kalau ikut jadi galau sepanjang masa.
Apakah Neng Rika mau?
Menikah dengan saya.
Saya datang ke sini mau melamar Neng Rika.
abang abang i provided you a meal
nisa permisi ya
dari dulu ga ada kok pat
pat terima kasih
Gak tahu, suruh datang doang.
Batik lu.
Mau ke mana lu?
Mau ke rumah si Tisna.
Lamarannya si Rika.
Lo mau ngapain?
Gue kan bisa jadi saksi.
Ini baru lamaran.
Kagak ada saksi-saksian.
Yang penting gue ikut.
Siapa tahu aja gua ketularan nikah.
Saya datang ke sini.
Niatnya cuma satu.
Saya mau melamar Neng Rika.
Jadi istri saya.
Kok kamu kerja?
Kan Tisna mau.
Rika minta jemput juga Kakak Tisna gak mau kok.
Berarti kamu nggak tahu ya?
Gak tahu apa sih kakak.
Rika jadi bingung deh.
Gak apa-apa, yuk gue anterin yuk.
Katanya kita berdua aja.
Maaf, Pak Sopian.
Ojak sama Babeh pengen ikut.
Namanya juga temen, Pak.
Masa kagak nemenin?
Ya nggak apa-apa, Bang Ojak.
Lamaran ini memang harus diketahui oleh orang lain.
Sebab ini adalah kabar baik.
Yang bisa bikin semua orang.
Menurut buku yang saya baca,
Tambah lama lagi dah urusannya.
Terima kasih, Kakak.
Gue masih penasaran.
Tisna belum bilang.
Kalau mau ngelamar kamu.
Gue kirain udah bilang.
ternyata belum bilang
Apa?